Terjadi? Aku hanya memberikan air minum ini dan tiba-tiba Rai Kentring Manik kejang-kejang, Raka. Subang Larang, jangan-jangan.
Kamu memberikan racun kepada adikku tercinta, Rai Kentring Manik Subang Larang. Subang Larang, Rara Santang, apa yang terjadi? Cukup, Raka. Rai, bangun, Rai. Ibunda. Putriku. Ibunda. Ibunda bangun, Ibunda. Kakanda. Jagat Dewa Batara.
Kentering Manik. Ibunda, sebenarnya apa yang terjadi dengan Ibunda Ratu?
Manik. Ibunda tidak tahu, Nak. Ya Allah. Jagat Dewa Batara. Apa yang terjadi? Aku hanya
Memberikan air minum ini dan tiba-tiba Rai Kentring Manik kejang-kejang, Raka. Subang Larang, jangan-jangan kamu memberikan racun kepada adikku tercinta, Rai Kentring Manik Subang Larang. Subang Larang, Rara Santang, apa yang terjadi? Cukup, Raka. Kita
Harus segera membawa Dinda Kentring Manik. Rai. Uwa, apa yang terjadi pada ibundaku, Uwa? Jawab, Uwa, jawab. Entahlah, Raden. Ayo, kita susul mereka. Gusti Ratu terkena racun yang sangat ganas. Entahlah, apakah Gusti Ratu dapat bertahan. Ki, tolong selamatkan Rai Kentring Manik. Kalau
Saja hamba dapat mengetahui jenis racun itu, mungkin hamba dapat mencari penawarnya. Apa yang terakhir dimakan dan diminum oleh Gusti Ratu? Kisoma, ini minuman yang
Terakhir yang telah diminum oleh adikku Rai Kentring Manik. Racun ular Dumung Raja. Ini racun yang
Sangat mematikan. Bahkan pendekar yang hebat sekalipun tidak akan sanggup menahan.
Subang Larang, apa yang telah kamu lakukan terhadap adikku? Kenapa
Kamu memberikan racun kepada adikku tercinta, Rai Kentring Manik Subang Larang. Wah, jadi Benar, Raden. Kalau Ratu Subang Larang.
Telah memberikan racun kepada ibundamu, Ratu Kentring Manik. Bunda Subang Larang, apa salah ibundaku? Putraku, bukan Bunda yang melakukan itu, tapi... Bohong! Banyak.
Saksi mata kalau kamulah yang telah memberikan racun kepada adikku, Rai Kentring Manik Subang Larang. Kamu jangan bersilat lidah. Jangan.
Saling menuduh. Semua masalah harus ada pengusutan lebih jauh. Tapi ayah.
Prajurit, bawa dia ke penjara sekarang.
Kalian melanggar perintahku.
Dia yang sudah membuat ibundaku meninggal.
Cepat bawa ke penjara.
Tidak, itu tidak benar putraku Surawisesa.
Bunda tidak melakukannya.
Rai Surawisesa, jangan kamu perlakukan ibundaku seperti itu.
Tolonglah bersikap sopan pada Ibunda Ratu Subang Larang, Rai.
Sudah, jangan bertengkar, kalian ini bersaudara.
Raden, apa yang dikatakan Raden itu semuanya benar.
Perbuatan seperti itu.
Tidak bisa dimaafkan.
Paman Amuk Marugun, jika paman ingin memenjarakan ibundaku,
Aku tidak akan segan-segan mengatakan hal tentang jurus Paman Bajing Kiring.
Yang telah melukai Rai Surawisesa.
Dan aku akan menuntut paman untuk dipenjara atas semua fitnah yang telah paman lakukan.
Anak kecil ini berani mengancamku.
Nyimas Rara Santang.
Aku akan membujuk keponakanku tercinta Raden Surawisesa agar dia bisa melepaskan ibundamu Subang Larang.
Tapi kamu harus berjanji.
Kamu tidak akan melaporkan tentang jurusku.
Raden, sekarang lepaskan Ratu Subang Larang.
Tenang, Raden, tenang.
Semua kita serahkan kepada ayahandamu Rai Prabu Siliwangi.
Kita lihat apakah dia mampu berbuat keadilan atau tidak, Raden.
Serahkan kepada pamanmu tercinta ini, Prabu Amukmarukul.
Tapi kalau sampai terjadi apa-apa sama ibundaku.
Aku tidak akan tinggal diam.
Ibunda tidak usah masuk ke dalam.
Aku khawatir nanti akan memperkeruh keadaan saja.
Putriku Rara Santang.
Ibunda sangat khawatir pada Ibunda Kentering Manik.
Percayalah pada Ayahanda Prabu.
Ayahanda pasti bisa menangani Ibunda Ratu Kentring Manik.
Masalah Syekh Guru belum selesai.
Sekarang sudah muncul masalah baru.